Holding Migas resmi berdiri ini ditandai setelah Menteri BUMN menandatangani akta pengalihan saham milik negara di perusahaan gas negara ke Pertamina.
Pertamina resmi menjadi holding BUMN Migas dan PGN sebagai anggota holding.
Lalu pada 11 April 2018, akta pengalihan tersebut telah didaftarkan ke Kementerian Hukum dan HAM.
Deputi Bidang Usaha Pertambangan Industri Strategis dan Media Fajar Harisampurno mengatakan.
Tim gabungan dari Pertamina dan PGN masih dalam proses penyelesaian integrasi transaksi kedua perusahaan setelah integrasi operasi dan visi misi.
Pemerintah meminta proses valuasi dan urusan kantor jasa penilai publik bisa dipercepat.
Agar di akhir tahun nanti laporan keuangan sudah terkonsolidasi. Sekarang udah selesai. Jadi kalau dengan akta
Ini sudah done, sudah selesai, sudah berdiri.
Nah, yang sekarang sesuai dengan keputusannya Ibu Menteri.
Juga adalah menyetujui penggabungan atau integrasi Pertagas ke PGN.
Nah, ini yang sekarang dilakukan.
Tidak merger, nantinya saya belum tahu bentuknya, tim transaksinya lagi berjalan.
Tapi persetujuannya adalah penggabungan atau integrasi.
Sebelumnya pemerintah memastikan dalam pembentukan holding BUMN Migas.
Tidak akan ada PHK karyawan di Pertamina, PGN, dan Pertagas maupun anak perusahaan terkait.
Holding ini juga akan membawahi 4 subholding baru.
Regulasi peralihan aset PGN ke Pertamina sudah menjalani proses harmonisasi oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Peraturan ini juga sudah disetujui Menteri BUMN Rini Sumarno dan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Sebelumnya pembentukan holding BUMN Migas ditandai dengan digelarnya rapat umum pemegang saham pada 25 Januari 2016.
Dari holding migas yang terbentuk, terdapat 4 subholding dalam struktur holding BUMN Migas.
Keempat subholding tersebut adalah subholding gas, upstream, refinery, dan petrochemical, serta pemasaran.